Dalam konferensi pers yang digelar KPK pada Rabu malam,
KPK menyebut pungutan ditarik mulai dari ruang lingkup eselon 1.
Para direktur jenderal, kepala badan, hingga sekretaris di masing-masing eselon 1.
Sumber uang setoran berasal dari hasil markup realisasi anggaran Kementerian Pertanian.
Nilai pungutan yang dikumpulkan mencapai 13,9 miliar rupiah.
Yang digunakan untuk keperluan pribadi Syahrul Yasin Limpo.
Seperti untuk membayar tagihan kartu kredit dan membayar cicilan mobil Toyota Alphard.
Sel menginstruksikan dengan menugaskan KS dan MH.
Melakukan penarikan sejumlah uang dari unit eselon 1 dan eselon 2.
Dalam bentuk penyerahan tunai, transfer rekening bank.
Hingga pemberian dalam bentuk barang maupun jasa.
Sumber uang yang digunakan di antaranya berasal dari realisasi.
Anggaran Kementerian Pertanian yang sudah di markup.